Di Cirebon, Jawa Barat, ratusan buruh dari Serikat Pekerja Nasional wilayah Cirebon.
Berunjuk rasa menolak Omnibus Law ke DPRD setempat.
Dalam aksinya mereka melakukan long march dengan cara menuntun motor.
Setelah bernegosiasi, sejumlah perwakilan buruh ini pun diizinkan masuk gedung DPRD.
Untuk menyampaikan aspirasinya.
Namun anggota DPRD tengah kunjungan kerja keluar kota.
Buruh mendesak agar DPRD melayangkan surat rekomendasi penolakan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja.
Para buruh mengancam akan kembali melakukan aksi jika tuntutan mereka tidak dipenuhi pihak DPRD.
Di Jakarta Barat, puluhan mahasiswa dari lima kampus yang tergabung dalam Border Rakyat.
Selasa malam menggelar aksi unjuk rasa memblokir jalan di kawasan perempatan Grogol, Jakarta Barat.
Akibat dari aksi unjuk rasa ini, arus lalu lintas di lokasi mengalami kemacetan.
Aksi unjuk rasa mahasiswa.
Ini awalnya ingin membakar ban bekas di tengah jalan.
Namun petugas kepolisian langsung membubarkannya.
Di Kota Serang, Banten, aksi ribuan mahasiswa menolak disahkannya Undang-Undang Cipta Kerja pada Selasa malam.
Berujung bentrok dengan polisi.
Mahasiswa yang diminta membubarkan diri justru menantang petugas.
Petugas yang berusaha memukul mundur mahasiswa dengan melemparkan gas air mata.
Malah dibalas dengan lemparan batu.
Sejumlah polisi alami luka bocor di bagian kepala.
Terkena lemparan batu, termasuk Kombes Pol Amundin alami luka bocor pada bagian kening.
Kericuhan mereda saat petugas mengerahkan seluruh personil dan barakuda memukul mundur massa.
Tim Liputan CNN Indonesia.